Warga Pasangkayu, Sulawesi Barat digegerkan dengan penemuan jenazah seorang warga yang
Mengapung di sungai. Korban diketahui bernama Muhammad Basri, berusia 38 tahun, warga Desa Bamba.
Iri, Kabupaten Donggala. Sebelumnya, korban diketahui meninggalkan rumah untuk pergi memancing di muara Tapi jangan dulu ya, tetap kita berhubungan dengan polisi di sini.
Sungai Suromana. Korban diduga tewas akibat serangan buaya lantaran di tubuhnya ditemukan
Sejumlah luka bekas gigitan. Jenazah korban selanjutnya dievakuasi ke rumah sakit terdekat.
Guna dilakukan visum. Ditemukan oleh masyarakat Lucky Suparman. Nah, terus kami langsung ke TKP.
Bahwa anggota turun, kemudian hubungi tim bersama tim reskrim, ya, identifikasi turun, kemudian.
Mayat dipindahkan ke samping, diidentifikasi oleh Reskrim, tapi keluarga meminta supaya
Visum di Lembah Sada. Nah, hasil visum sementara di
Ini bekas gigitan, gigitan daripada buaya.
Sementara itu, seorang nenek tewas diserang kawanan tawon. Carmi, nenek berusia 75 tahun ini tidak
Sengaja menyenggol sarang tawon ketika melintas di sebuah lahan kosong untuk mencari karpetnya yang
Hilang. Carmi sempat dibawa ke dokter, namun nyawanya tidak tertolong. Kehilangan karpet nyariin.
Kata saya jangan nyariin, udah jam 5. Takut ada apa-apa udah sore. Tapi dia maksa. Tiba-tiba.
Kena itu sengat tabon. Disengatnya di mana itu? Sengatnya di sono. Di belakang Belakang kebun.
Tanpa disengaja. Berarti nyenggol ini mungkin ya? Tanpa disengaja, tanpa disengaja. Ya mungkin nyenggol ya tanpa disengaja, ya tanpa disengaja. Tersenggol. Tersenggol.
Tawon juga menyerang Sakwadi, warga Kelurahan Krandon, Kota Tegal.
Sakwadi diserang kawanan tawon saat bermaksud mengambil sarang tawon tak jauh dari rumahnya.
Karena hanya memakai helm untuk perlindungan, Sakwadi sempat tidak sadarkan diri.
Sebelum akhirnya dibawa ke rumah sakit untuk menjalani perawatan.
Sarang tawon sendiri sudah diambil petugas pemadam kebakaran Kota Tegal.
Namun warga masih resah karena tawon masih berkeliaran, bahkan masuk ke rumah-rumah warga.